Penetapan tersangka terhadap dua ART yang melakukan kekerasan kepada anak majikannya.
Disampaikan langsung oleh Kapolsek Cengkareng, Kompol Ardi Demastio.
Saat menggelar jumpa pers di kantor Polsek Cengkareng, Jakarta Barat pada Senin sore.
Usai dilakukan penyidikan, saat ini kedua asisten rumah tangga, INA dan ANI,
Telah resmi ditetapkan sebagai tersangka atas kasus penganiayaan.
Terhadap anak di bawah umur yang berusia 1,5 dan 3 tahun.
Kedua tersangka juga akan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Untuk menjalani serangkaian tes kejiwaan.
Sementara itu, kedua tersangka juga akan dijerat dengan pasal 44 ayat 1 Undang-Undang KDRT.
Dan pasal 76C Jungto pasal 80 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 8 tahun kurungan penjara serta denda 100 juta rupiah.
Dari penyidik akan membawa.
Tersangka ini untuk dilakukan pemeriksaan psikiater di Rumah Sakit Kramat Jati.
Apakah tersangka ini ada kelainan kejiwaan atau tidak.
Kalau menurut hasil pemeriksaan, kenapa tersangka ini melakukan perbuatan yang
Pemukulan terhadap anak-anak.
Karena memang yang pertama karena kesal anaknya selalu.
Sering nangis dan susah untuk makan.
Sebelumnya, aksi tindak kekerasan dua orang asisten rumah tangga terhadap anak-anak.
Berusia 1,5 dan 3 tahun.
Terekam oleh kamera warga perumahan Golf Lake Resident.
Mengetahui peristiwa tersebut, orang tua korban melaporkan ke Polsek Cengkareng.
Dan saat ini kedua pelaku telah ditahan di kepolisian.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.